Kita ke Kalimantan Tengah, pada Rabu pagi suasana di Kota Palangkaraya kembali normal.
Setelah sebelumnya kabut asap tipis menyelimuti ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah ini.
Kota Palangkaraya kembali normal setelah diguyur hujan deras pada Selasa siang kemarin.
Cuaca cerah ini membuat ribuan warga berbondong-bondong mendatangi tempat pelaksanaan sholat Id.
Yang diadakan di lapangan terbuka maupun di sejumlah masjid.
Namun demikian, beberapa warga masih menggunakan masker dalam melaksanakan sholat Idul Adha.
Pelaksanaan sholat Id ini dipimpin oleh Imam Ustadz Aliansyah.
Salat pun berjalan khidmat dan tertib.